Jika Anda sedang jalan-jalan di Juwana, Pati, Jawa Tengah,
Jangan melewatkan kuliner yang satu ini.
Yap, kepala ikan manyung.
Kali ini saya mendatangi salah satu warung makan yang menyediakan olahan kepala ikan manyung.
Karena penasaran dengan proses mengolahnya, saya pun minta izin ke dapur.
Dan kebetulan para juru masak tengah mengolah kepala ikan manyung.
Nanti saya bantuin ya, Bu ya.
Ini masak kepala manyung ini sekarang.
Ini bumbunya sudah di dalam.
Oh, jadi tinggal masuk-masukin. Iya.
Ini kita masukin dulu.
Olahan kepala ikan manyung saat ini tengah digandrungi.
Pada hari biasa, rumah makan ini bisa mengolah 100 kepala ikan manyung.
Jumlahnya pun melonjak pada hari libur hingga 300 porsi kepala ikan manyung.
Kepala ikan manyung berukuran besar ini langsung dimasukkan ke wajan yang telah terisi bumbu.
Agar aroma dan rasanya semakin terasa.
Bumbu terus ditambah saat proses memasak.
Nah, ingin tahu bumbu-bumbu kepala ikan manyung khas Juwana Pati?
Ini saya sebelum dimasukkan saya pengen tahu nih.
Rasa dari olahan kepala manyung.
Semakin maknyus, tambahkan santan dari parutan kelapa.
Proses memasak ini kurang lebih membutuhkan waktu 10 menit.
Supaya ikan kepala manyung semakin empuk dan bumbunya meresap.
Nah, ini udah berapa? 10 menit.
Menit udah matang.
Nah, ini penampakannya kayak gini. Tinggal diangkat satu-satu. Iya. Oke, saya bantuin angkat. Kurang tuh, Dek. Wah, ini yang besar nih. Iya.
ini yang besar
ini yang rata
Ya.
Kepala ikan manyung sudah disajikan untuk pelanggan.
Ini tidak hanya pelanggan, saya pun sudah tidak sabar untuk mencicipi.
Kali ini saya akan memesan kepala manyung dengan pecak daging ikan manyung.
Ibu E, saya pesen kepala manyung satu.
Terus ini daging manyungnya, daging.
Resepnya sama pecak, terus sayur bening.
Wah, ini kepala manyungnya.
Sebelum menjajal kepala manyung, saya mau sikat terlebih dahulu nih pecak daging asap manyung.
Sebagai pelengkap, pecak daging manyung biasanya disajikan bersamaan dengan sayur bening.
Kombinasi lauk dan sayur ini paling pas dinikmati pada siang hari.
Rasanya segar dan sedap.
Nah, puas memasak dan
Menyantap kepala ikan manyung, perjalanan saya di Juwana Pati berlanjut ke tempat pelelangan ikan.
Nah, di sini saya bisa melihat beberapa kapal nelayan bersandar dan menurunkan ikan manyung yang baru ditangkap dari laut lepas.
Kapal-kapal berukuran besar biasanya bersandar pada pagi bahkan dini hari.
Ini saya sama teman-teman pekerja mencoba membongkar ikan dari laut yang oke.
Ya, waduh, berat juga.
Isinya berapa kilo ini, Pak? Wah. Bisa 50. 50.
Untuk mendapat ikan manyung tidak mudah.
Ikan jenis ini habitatnya berada di laut dalam.
Selain di Laut Jawa, manyung juga bisa ditemui di perairan Natuna.
Mas, ini masalahnya musim gelombang besar.
Cari ikan agak susah.
Kita kerjanya di Natuna.
Kalau mencari ikan kita harus menggunakan tali rawe.
Tali pancing ada di dalam.
Selesai dari tempat pelelangan ikan, saya bergegas ke tempat pengasapan di Desa Doropayung.
Di lokasi ini ada lebih dari 20 perajin ikan asap.
Tidak terkecuali ikan manyu.
Saya pun penasaran bagaimana proses mengolah dan mengasap ikan manyu.
Ikan manyungnya lagi diapain?
Itu.
Harus diolah, Mas.
Ini saya penasaran banget ini.
Kita kalau melihat di Pati khasnya kepala manyung.
Panjang ya.
Jadi saya ingin lihat seperti apa prosesnya.
Ini ternyata ini lagi dipotong-potong begini.
Ikan manyung yang diolah di sini beraneka beragam.
Yang terkecil bobotnya 5 kg.
Dan yang paling besar 10 kg.
Seluruh bagian ikan manyung dapat diolah.
Mulai dari kepala.
Daging, jeroan, dan bahkan telurnya.
Saya pun mencoba memotong kepala dan dagingnya.
Ternyata sulit karena membutuhkan tenaga yang cukup besar.
Padahal dalam sehari, tempat pengasapan paling sedikit mengolah 3 kuintal ikan.
Kepalanya keras, jadi memang butuh tenaga ya.
Kalau pakai tangan nggak bisa.
Jadi kita mesti dibantu pakai ini apa namanya?
Ini sampai kayunya sampai gitu.
Kayunya sampai kalah itu loh.
Wah, luar biasa ini.
Selain kepala, bagian ikan manyung yang sulit dipotong adalah dagingnya.
Daging manyung yang bertekstur lembut ini mudah hancur saat dipotong.
Untuk mengakalinya, daging manyung perlu dipasang lidi agar pada saat pengasapan tidak hancur.
Proses pengasapan ikan manyung dilakukan mulai pukul 9 pagi hingga 4 petang.
Matang, kita lihat dulu.
Ini yang kepala kurang lebih 10 menit diasap dan hasilnya seperti ini.
Sudah setengah matang, baunya juga wah, mantap.
Ini kita simpan di sini.
Untuk menghasilkan ikan asap yang sempurna, cuci hingga bersih kepala dan daging manyung terlebih dahulu.
Proses pengasapan kepala ikan manyung memakan waktu sekitar 10 menit.
Sedang pengasapan bagian daging hanya membutuhkan waktu 5 menit saja. Kalau kepala Ibu jualnya gimana yang sudah diasap? Satuan atau? Satuan. Kepala maupun daging sama? Sama. Mau yang kalau daging minta kiloan bisa, tapi kepala enggak kiloan. Kepala Ukurannya kan beda-beda. ya, satuan. Ya. Itu harganya gimana, Bu? Ada yang 80, ada yang 70, ada yang 40. Kalau yang kecil 30, 25 ada.
Bahan mangut kepala manyung sudah ada sejak 20 tahun lalu. Saat ini pelanggannya tidak hanya di Pati, tapi sudah merambah ke sejumlah daerah lain seperti Semarang, Bandung, Jakarta, Surabaya, dan bahkan luar pulau.
Kepala manyung selain aroma dan

ukurannya kan beda beda itu harganya gimana
Terakhir dimasukkan ke freezer. Tujuannya selain untuk biar kadar airnya ini juga nanti hilang beku, untuk menghilangkan bau sehingga pada saat dikirim.